Peraturan pemerintah yang berisi 66 pasal ini nyatanya memuat aturan-aturan baru yang tidak
Ada dalam undang-undang existing atau dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2013 tentang
Ketenagakerjaan. PP ini juga akhirnya menimbulkan respon negatif dari para asosiasi pekerja dan buruh.
Ini dia pasal-pasalnya. Pertama, pasal 8 yang mengatur tentang kontrak perjanjian kerja.
Waktu tertentu, yakni selama 5 tahun. Jangka waktu ini lebih panjang dibandingkan dengan
Undang-undang lama atau Undang-Undang Ketenagakerjaan. Tapi kalau pekerjaan
Belum selesai sampai batas waktu yang sudah ada, maka bisa diperpanjang sesuai dengan kesepakatan.
Antara pemberi kerja dengan pekerjanya. Lalu selanjutnya soal pemutusan hubungan kerja atau
PHK dan juga aturan soal pesangon. Hal ini ada dalam pasal 36 yang mengatur kalau PHK itu bisa
Terjadi dengan 15 alasan. Di bagian kedua juga diatur hak para pekerja, di mana para pengusaha atau pemberi kerja wajib
Uang pesangon dan juga uang penghargaan selama masa kerja. Hal ini masuk dalam pasal 40. Soal pesangon, pekerja bisa saja hanya
Di antaranya perusahaan dalam keadaan yang merugi dan harus melakukan efisiensi. Yang kedua, perusahaan
Dalam keadaan yang pailit atau terus merugi selama 2 tahun berturut-turut. Yang ketiga, dalam keadaan mendesak atau force majeure.
Terbitnya PP ini juga tidak serta-merta menjadi win-win solution bagi para pencari kerja yang sudah
Terlanjur kecewa dengan isi Undang-Undang Cipta Kerja. Pengamat tenaga kerja Tajudin Nur Effendi.
Bahkan menyebut kebanyakan aturan turunan undang-undang ini semakin membingungkan dan
Juga rumit. Selain soal PP nomor 35, ia juga menyoroti PP nomor
Yang mengatur soal upah itu juga banyak berubah. Pengusaha juga merespon aturan ini.
Ketua Apindo Haryadi Sukamdani menyebut memang ada perbedaan pandangan antara pihaknya dengan
Asosiasi pekerja. Namun, keputusan itu adalah hasil kesepakatan antara pemerintah dan DPR yang harus
Dihargai. Tidak hanya satu atau dua, tapi ada 49 aturan.
Turunan baru terkait Undang-Undang Cipta Kerja. 45 di antaranya adalah peraturan pemerintah, sementara
Sisanya adalah peraturan presiden. Selain klaster tenaga kerja, ada juga klaster lain yang termuat.
Dalam aturan turunan baru ini. Priska Dauhan, Baramaestro, Jakarta.